Komisioner Komnas Perempuan Raini Hutabarat menyebut bahwa pembunuhan Elisa Siti Mulyani tergolong femisida.
Lalu apa itu femisida, masuk dalam kategori kejahatan apa, apa penyebabnya, dan juga bagaimana tingkat kejadiannya di Indonesia.
Kita akan berbincang lebih dalam bersama dengan Komisioner Komnas Perempuan Reti Ratnawati di Jakarta.
Selamat sore, Bu Reti.
Bu Reti, walaupun pada berita sebelumnya ini sudah cukup dijelaskan apa itu arti femisida.
Namun kami ingin mendapatkan penjelasan yang lebih dalam.
Kenapa sebenarnya kasus Elisa ini dikategorikan dalam kasus femisida dan juga apa sih artinya femisida?
Ya, jadi femisida itu seperti tadi juga sudah diungkapkan.
itu adalah femisida
Adalah pembunuhan pada perempuan yang dilakukan secara langsung atau tidak langsung.
Yang disebabkan karena jenis kelamin atau gendernya yang didorong oleh superioritas, dominasi, hegemoni, agresi, misogini, rasa memiliki terhadap perempuan.
Kemudian juga karena ada ketimpangan relasi kuasa dan juga ada kepuasan sadistik.
Seperti dinyatakan tadi bahwa pembunuhan ini bisa secara langsung ataupun tidak langsung.
Secara langsung artinya bahwa si pelaku itu dari awal sudah diniatkan untuk.
Melakukan pembunuhan itu.
Nah, yang secara tidak langsung ini adalah sebagai akibat dari tindak kekerasan berbasis gender yang tidak diniatkan dari awal gitu.
Nah, kalau mau dilihat, saya tidak terlalu jelas ya.
Ini apakah dia yang langsung atau tidak langsung.
Kronologisnya ini kalau dimulai dengan pertengkaran dan sebagainya.
Kenapa dia disebut sebagai femisida?
Ibu, itu artinya jika disebut femisida adalah pembunuhan.
Jika kekerasan tanpa adanya nyawa yang hilang tidak bisa dikategorikan femisida.
Benar demikian atau tidak, Bu?
Ya, jadi dia harus ada kehilangan nyawa.
Lalu kekerasan dan kejahatan terhadap wanita dapat digolongkan sebagai femisida.
Yang tadi harus menghilangkan nyawa.
Ya, kalau apa yang sempat di.
Kaji di Komnas Perempuan.
Ini adalah ada berbagai macam sebetulnya.
Tetapi yang jelas yang banyak itu adalah femisida dari pasangan inti.
Kami menggolongkan ada 9 kategori ya.
Ada femisida budaya.
Jadi ini yang femisida.
Jadi karena membela kehormatan.
Terkait femisida terkait mahar.
Kami tidak terkait.
Kami sidang terkait tuduhan sihir.
Femisida terhadap bayi perempuan.
Ada juga femisida dalam.
Yang keempat, femisida dalam konteks industri seks komersial.
Yang kelima, femisida pada perempuan dengan disabilitas.
Yang keenam, femisida dengan orientasi seksual dan identitas gender.
Yang sudah di penjara.
Femisida terhadap perempuan pembela HAM.
Bisa seperti itu.
Jadi macamnya yang digolongkan.
Yang ada di.
Deklarasi WINA, UN Women maupun yang lain.
Jadi kami mengikuti kelompok yang seperti itu.
Kategori femisida yang paling banyak terjadi adalah dengan pasangan intim.
Itu artinya dengan pacar, kemudian suami, atau siapa saja yang bisa dikategorikan dalam pasangan intim ini, Bu?
Jadi pasangan intim atau dengan orang-orang yang sudah dikenal bahkan ya.
Jadi bukan dengan orang yang tidak dikenal.
Nampaknya paling mendominasi.
Dalam kajian kami sementara ini.
Masih akan dilanjutkan lagi.
Jadi orang-orang yang dikenal.
Dan perlu diketahui bahwa ternyata bahwa lokasi pembunuhan itu.
Kalau dari data yang sempat kami dapatkan dari Direktori Mahkamah Agung tahun 2022 kemarin itu.
Persen itu terjadi di rumah.
Yang 40% terjadi di luar rumah.
Padahal seharusnya ini merupakan lingkungan yang paling aman untuk perempuan tersebut ya Bu ya?
Itu betul sekali.
Kenapa kemudian jenis inilah yang paling banyak, di mana seharusnya ini orang-orang yang paling aman berada di dekat perempuan tersebut dan juga lingkungan yang paling aman?
Nampaknya itu adalah satu jawaban sangat.
Karena yang terjadi memang banyak sekali hal-hal yang harusnya menjadi pelindung malah jadi pelaku.
Jadi pasti ada hal-hal yang berhubungan dengan.
Kebudayaan ataupun kultur yang masih berbasis pada patriarki misalnya seperti itu.
Sehingga tadi balik kepada bahwa.
Kepemilikan, kemudian ketimpangan relasi kuasa, dan yang satu lagi adalah kepuasan sadistik. Itu yang menjadikan sebab terjadinya femisida ini.
Sejauh ini dari catatan Komnas Perempuan sudah ada berapa banyak kasus femisida yang diduga terjadi di Indonesia?
Nah, itu adalah angka yang sangat sukar dijawab.
Karena memang belum ada penggolongan femisida secara apa?
Terbagi gitu ya.
Laki-laki dan perempuan.
Jadi kalau kita mau melihat angka ini di kepolisian misalnya.
Ini kami sedang bekerja sama untuk mencoba membuat bagaimana ini bisa dimasukkan di dalam angka yang bisa.
Identifikasi secara langsung.
Karena biasanya ini pembunuhan begitu saja dan tidak ditelusuri.
Padahal yang harus diperhatikan adalah ketika.
Taruhlah di sini sebetulnya anak ini kehilangan orang tuanya.
Si ibu yang dibunuh.
Terus bapaknya ini di penjara.
Terus yang mengurus anaknya ini siapa?
Nah, ini adalah sesuatu yang
Sehingga kita harus
Pemulihan kepada keluarga dari korban yang telah dibunuh itu.
Nah, ini juga yang belum di.
Belum secara rapi gitu ya.
Di dalam konteks negara ini.
Komnas Perempuan juga menyebutkan.
Bahwa kasus pembunuhan yang tergolong dalam femisida ini.
Sebenarnya bukan kasus pembunuhan pada umumnya.
Atau kasus pembunuhan biasa.
Apakah ini artinya yang tadi juga sedang
Sudah sempat disinggung sedikit oleh Ibu.
Harus ada pengkategorian khusus untuk femisida?
Jadi tadi ya.
Tidak diidentifikasi secara direct.
Untuk menyatakan bahwa ini femisida diberikan.
Hukuman seperti ini secara langsung.
Itu kalau di Indonesia kan belum.
Jadi yang ada itu adalah varian dari.
Beberapa pasal KUHP ataupun PKDRT.
Nah, ini kan.
Beda dengan misalnya.
Hukuman untuk maksud saya.
Pada kejadian femisida.
Di beberapa negara seperti Belanda.
Itu mereka sudah mempunyai.
Undang-undang yang langsung berhubungan dengan itu.
Jadi ini memang.
Satu fase yang.
Harus dipikirkan karena nanti.
PBB sudah menyatakan bahwa.
Jadi untuk dilihat.
Sebetulnya ini masalah yang sangat.
Dan nanti berakhir kepada.
Keluarga korban yang tidak.
Bisa diurus dengan baik.
Terima kasih Komisioner Komnas Perempuan.
Telah berbincang, Pak.
Dengan kami pada sore hari ini.
Di CNN Indonesia Newsroom.
Mengenai kasus femisida di Indonesia.